Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di podcast Si Paling Sport. Podcastnya
CNN Indonesia yang akan membahas cerita-cerita seru dari dalam arena olahraga maupun cerita-cerita.
Yang ada di belakang layar atau di luar arena olahraga. Tentunya bersama saya, Erlangga Wisnuaji.
Dan rekan saya yang selalu setia menemani, silahkan perkenalkan diri Anda. Mahardika Utama sih paling.
Ini kita akan membahas tema yang berbeda dengan episode sebelumnya ya. Kalau dulu yang pertama
Kan bola nih. Yang kedua Tapi bola basket. Sekarang juga bola. Bola juga. Bola basket. Dan tentunya bersama narsumnya, silakan.
Si paling basket. Si paling basket. Si paling basket. Ada Bro Junas Miradiarsyah. Ini sapa dulu pemirsa kita dong. Oh ya, halo Junas, saya
Direktur utama IBL. Terus sekarang juga lagi bantu kerja untuk FIBA World Cup, kejuaraan basket. Oke.
FIBA World Cup nih ya, ini ajang yang gede banget nih. Bro Junas ini selain direktur utama IBL,
Kesibukannya paling-paling nih ada juga sebagai sekjen ya bro ya. Di FIBA World, iya.
LOC, panitia lokal, Local Organizing Committee dari FIBA World Cup 2023 di Jakarta. Dan sibuknya lagi.
Sibuk banget nih ya karena sekarang IBL bentar lagi akan memasuki lagi seri 8, bentar lagi playoff. Sekarang lagi seri 8, terakhir, Playoff.
Kalau ngomongin di dunia basket nih ya, FIBA World Cup itu adalah piala dunia basket kalau kita mau.
Bandingin yang setaranya kalau di sepak bola FIFA World Cup. Kayak Piala Dunia Qatar kemarin lah. Iya. Nah, ini kan sebenarnya event yang gede dan
Bergengsi banget kan. Nah, lo nih sebagai panitia lokal di Jakarta nih, persiapannya harus sejauh mana? Keribetannya seperti apa ya? Dan keribetannya seperti apa nih mempersiapkan
Event besar, event dunia ini gitu. Dan kita kali pertama jadi tuan rumah kan. Gimana? Dan bakal di stadion yang baru juga. Baru Indonesia Arena.
Sekarang namanya belum resmi ya? Belum, masih Indonesia Arena atau Indoor Multi Stadium ya, kita serahkan lah ke Indoor. Indoor Multifunction Stadium.
Nah itu kayak gimana tuh Mas? Keribetannya seperti apa? Persiapannya seperti apa, sejauh mana? Karena bentar lagi kan.
Ya, kurang dari 2 bulan kan? Kurang dari 2 bulan. Ya kalau misalnya event World Cup, FIBA, IBL sekalipun sih nggak.
Ada yang nggak ribet gitu. Pastilah namanya event gitu. Ini ribetnya mungkin satu karena venue baru, jadi bener-bener buta gitu.
Meskipun udah ada plannya, tapi kan sampai sekarang itu masih ada beberapa hal yang perlu di touch up gitu.
Terus belum pernah dipakai sebelumnya, jadi nggak ada benchmark. Contoh waktu FIBA Asia gitu kan.
Itu di Istora. Sering dipakai badminton, sering dipakai basket juga. Jadi kita tahu kalau masukin ini, kalau pasang rigging, kalau event kan.

Pasang di sana bisa gak? Wah, harus dihitung dulu berapa beratnya, bisa apa gak?
Ya gitu-gitu matematik. Terus ada misalnya ada kan ada LED-nya gitu ya. Kalau kita mau nambah excitementnya bisa gak kita tambah?
Wah, belum pernah dicoba ya. Kita mesti hitung dulu tuh. Ya gitulah, itu sangat sangat teknis sekali. Tapi on top of semuanya, overall sih on track gitu.
Karena event kayak gini itu kita nggak sendiri, kita kan lokal, makanya tadi LOC itu Local Organizing Committee.
Tapi organizing committee yang besarnya di FIBA-nya tuh ada. Jadi ada PIC transport, security, match competition, marketing.
Itu ngebantu LOC ya? Iya, jadi dia datang setiap 2 bulan. Mungkin nanti mulai bulan depan udah full di sini.
Nah, dia tuh yang ngejagain ini standarnya harusnya begini. Kalau ada isu harusnya ini yang diambil.
Terus standarnya apa segala macam.
Jadi kita sangat terbantu di hal-hal situ sih.
Tapi standarnya tuh tinggi banget nggak, Mas? Ini kan secara Piala Dunia.
Kira-kira apa nih dari lo yang sehari-hari selama ini, kemarin udah punya pengalaman di FIBA Asia ya di Istora, pengalaman di IBL nih beberapa tahun terakhir ini.
Kira-kira yang lo kaget yang FIBA World Cup mintanya begini ya, sementara dulu ini baru nih buat kita gitu. Apa tuh?
Tapi itu kan juga nggak mudah karena kalau misalnya kabel nggak kelihatan sama sekali, buildingnya ada gak tuh?
Jalurnya gitu. Jalurnya ya kayak gitu. Terus atlet ini kan beda ya. Kayak kemarin misalnya FIBA Asia masih oke lah. Dia drop off-nya di mana, dia turun sekian meter, abis itu di.

Busnya di mana.
Kalau ini udah lebih spesifik lagi.
Contoh misalnya kemarin.
Nanti kalau misalnya Rudy Gobert datang.
Dia di sini dia nggak boleh jauh lebih dari.
Sekian meter. Dia pokoknya itu harus.
Sampai ada meternya nggak boleh jalan sekian.
Karena kan dia udah lihat tuh di sana. Kan ada kalau di terminal.
Tiga tuh agak beda ya sekarang jalurnya ya.
Itu nggak bisa tuh kita pakai jalur.
Yang itu harus dia keluar jalan.
Sekian meter, abis itu langsung bus, bus.
Berarti sejak dari airport mereka udah ngatur gitu ya? Iya.
Iya. Ini kan ada.
ini kan ada delapan negara nih ya ada dua grup
Dan banyak negara yang punya.
Pemain-pemain top juga, ada yang main di NBA juga.
Tadi ada dibahas tuh soal.
Jalan aja ternyata udah diatur ya.
Gimana yang lain-lainnya nih, Mas?
Bocoran dong, Mas, ridersnya mereka ini apa?
Selama Mas pegang event-event besar kayak gini?
Ya ini sih belum ketahuan sampai Raiders yang paling detail ya.
Tapi yang paling standar dilakukan misalnya.
Nyampe hotel gitu kan, nyampe hotel.
Kan jalur pasti ada jalur umum.
Jalur non umumnya pasti ditanya tuh.
Nggak mungkin semuanya lewat.
Jalur yang bisa kita itu nggak semuanya loh.
Di tengah lagi tanda tangan kan mood.
Itu moody sekali kan pemain, belum lagi yang.
Pemain-pemain dunia, Rudy Gobert mungkin nanti.
Wemby kali segala macam itu sih nggak bisa.
Nggak bisa sembarangan. Jadi kita selalu.
Harus siap pertanyaan dengan.
Skenario A, B, C. Kalau dia.
Sini dia nggak mau lewat.
Jalannya yang mana gitu.
Ada gak jalannya? Ada secret path-nya apa enggak gitu.
Itu udah dipikirin dari sekarang tuh ya?
Kemarin kita udah pikirin.
Ke atas tuh mereka.
Itu ada permintaan apa?
Mungkin tempat tidur hotel kita mana ada yang.
Sekarang sih belum dia.
Paling misalnya kalau kayak kamar gitu ya.
Di custom tempat tidurnya, bro.
Ada kamar yang minta di custom.
Jadi misalnya dikosongin itu cuma untuk massage room.
Jadi semuanya.
Dikosongin itu cuma untuk masa.
Si pemain-pemainnya doang.
Terus ada juga yang buat equipment gitu.
Jadi satu kamar buat.
Equipmentnya aja itu kan banyak banget kan.
Barang barang belum, sepatu masing masing sendiri gitu gitu lah.
Tapi kalau pemain sampai sekarang sih belum ya.
Belum ada permintaan yang aneh-aneh.
Dari empat negara itu.
Kita butuh berapa hotel penginapan buat
delapan delapan negara
delapan negara ya
delapan negara sih gak terlalu banyak ya
Semuanya satu hotel.
Deket ya.
Tinggal nyebrang berarti.
Jadi belum ada tuh ya request tempat tidur yang dipanjangin gitu di custom nggak ada?
Apa udah ada?
Belum ada ya?
Kalau ngomongin Indonesia Arena ini kan venue baru ya, baru dibangun.
Itu pembangunannya hebat ya.
Bapak ini udah nyobain loh main basket di sana.
Mas Dinas belum ya?
Udah teriak.
Kalau ngomongin venue-nya, itu kan keren banget ya.
Kita buat.
Penghobi basket gitu ngeliat venue ada jumbotron di tengah tuh yang kita kayak orang.
Ada jumbotronnya gitu kan.
Gak pernah ada kan.
Gak pernah ada.
Sementara di Filipina udah rata-rata begitu.
Kemarin kita dapat kesempatan nih wartawan nyobain di Indonesia Arena.
Kalau ngeliat dari flooringnya, dari segi layout, dari segi venue udah oke lah segala macem.
Cuman kalau dari.
Lu juga udah pernah nyoba kan?
Kan pantulannya kayak masih ada yang.
Ada beberapa titik yang agak lebih.
Itu gimana tuh?
Itu krusial loh itu kan.
Sebetulnya itu nanti bukan court yang akan kita pakai.
Kayunya beda, backstopnya beda.
Itu nanti ada dikirim dari luar baru lah gitu.
Terus yang itu dipakai ke mana?
Yang itu untuk existingnya si stadion.
Jadi stadion itu kan ngebangun termasuk di dalamnya dia ada lapangan basket, ada ring basket.
Tapi nanti untuk yang World Cup kita nggak pakai.
Bahan yang itu, nggak pakai barang yang itu.
Ada lagi nanti dikirim.
Jadi didatangin langsung dari.
Termasuk sampai backstopnya.
Oh, berarti nanti lapangannya ini yang kemarin kita orang-orang coba nih.
Di take out, diganti lagi untuk yang khusus pertandingan.
Artinya benar-benar itu tadi standarnya tuh tinggi banget.
Dan standar yang ditetapin itu benar-benar.
Itu selama FIBA World Cup sebelum-sebelumnya juga kayak gitu ya?
Oh, FIBA Asia maksudnya.
Enggak, maksudnya FIBA World Cup sebelum-sebelumnya.
Sama kayak misalnya lampu gitu, kadang-kadang kita nggak mikirin lampu gitu ya.
Contoh di sana kemarin kita baru bahas ada lampu udah terpasang di sana kan.
Di Indonesia Arena.
Di Indonesia Arena.
Kita ada keperluan tambahan untuk lampu yang sifatnya entertainment.
Kan itu beda.
Penerangan lapangan sama entertainment itu kan beda.
Yang klub-klip gitu kali ya buat entertainment.
Itu kan masangnya di mana, posisinya di mana harus dihitung.
Karena kalau misalnya ada lampu.
Kita sebutnya house light yang untuk lapangan.
Terus ditambah dengan lampu entertainment.
Kalau misalnya posisinya itu mengganggu house light.
Itu kan akan ada shadow kan.
Itu nggak boleh.
Detail lah ya pokoknya segitu detailnya.
Nggak boleh. Bahkan dia bilang gini, kalau misalnya nanti.
Lampunya itu dipasang di satu titik tertentu.
Dan itu mengganggu.
Ya udah saya nggak pakai House of Light ini sama sekali.

Bisa buat pelajaran buat IBL juga tuh.
Banyak, banyak banget justru.
Tapi PR banget IBL mau ngikutin standar itu PR ya.
PR, semua sih PR karena gini.
Sebetulnya sangat doable, apa pun tuh doable.
Asal infrastrukturnya memang memadai gitu.
Nah, kadang-kadang kita waktu ngebangun infrastruktur ini mohon maaf.
Detailnya banyak yang nggak kepikiran gitu.
Dan standarnya kan berubah terus ya.
Contoh aja kemarin kita keliling buat yang home away nih.
Ini sekedar cerita untuk home away yang IBL.
Eh, tapi IBL ntar dulu. Kita
Tahan dulu, tahan.
Apa-apa, gak apa-apa.
Tapi secara infrastruktur itu kapasitas 16.000 betul ya?
16 ribu. Udah oke lah Indonesia.
Artinya 16.000 itu kan ya kalau dibandingin GBK kan sedikit ya.
Ngomong-ngomong soal tiketnya sendiri nanti untuk FIBA World Cup Agustus.
Sudah sejauh mana penjualannya nih?
Indonesia Argentina war tiket ribet.
ini fiba world cup ini udah dibuka dari berapa tahun
Udah dibuka dari beberapa.
Gue pernah wawancara lu kan.
Dan kayaknya adem ayem aja.
padahal harga tiketnya
Gaungnya belum kedengeran ya.
Harga tiketnya kalau dihitung-hitung.
Kemarin gue sebenarnya mahal 400.
Dari gue browsing terakhir ya.

Tapi 450 ribu itu untuk 4 pertandingan.
Kalau nggak salah ya. Kan?
Per game untuk nyaksiin tim dunia main.
Menurut gue sih nggak mahal ya.
Tapi ini kayaknya nggak se-war ticket.
Penjualannya gimana, bro?
Kalau penjualan sih memang udah dibuka sejak lama.
Tapi kalau tiket tuh kita strateginya bersama gitu ya.
Jadi nggak bisa bikin strategi masing-masing.
Kecuali kalau harga ditentukan berdasarkan market.
Jadi ada kategori-kategori yang sifatnya di parsial gitu.
Contohnya sekarang ada yang follow my team.
Orang bisa beli di Kanada.
Semua tim Kanada.
Belinya beli itu nonton Sabtu Minggu dua pertandingan sehari kan ada dua.
Nah, nanti tanggal 25 Juni ini ada yang final dan cukup lama, cukup ditunggu.
Itu yang bisa beli per game.
Dan yang harganya lebih retail.
Itu berapa? Lebih murah ya?
ada yang seratus ribu ada yang satu ratus lima puluh
Walaupun tim unggulan tuh.
Walaupun yang main Spanyol atau.
Iya, kan kategorinya banyak gitu ya.
Nah, itulah strategi-strategi itu yang coba dipecah untuk supaya excitingnya agak panjang.
Terus yang berikutnya kalau Coldplay gitu ya.
Ini rosternya belum ketahuan ya?
Ya gitu dong. Pemainnya.
Line up-nya udah pasti ya.
Line up-nya lah.
Tapi kemarin Argentina Messi-nya belum pasti tetap laku.
Messi-nya kan udah berangkat ke Cina.
Orang udah, wah pasti datang nih karena satu paket.
Gak jadi datangnya kan last minute kemarin kan.
Nah, ini kalau basket kan karena.
jadi orang orang yang udah hampir datang kanada itu kan
Jadi orang-orang yang udah karakternya tahu basket.
Dia suka Kanada dan potensial siapa aja dia udah pada beli itu.
Tapi ada juga yang masih wait and see contohnya.
Mudah-mudahan Jamal Murray main nih, begitu main wah langsung gitu.
Jadi memang kita perlu gitunya dan masih ada waktu.
Karena emang rosternya dari tiap tim nih belum confirm semua ya, bro ya?
Belum, belum. Wemby misalnya.
Kan lagi mau draft nih sekarang.
Main gak? Begitu main.
Tapi jadi gitu kita memetakannya ada.
Memang orang yang sudah beli, yang pokoknya siapa pun yang main pengen dapat world class experience.
Nonton Kanada, nonton Spanyol, udah pada beli tuh.
Tapi ada juga karakter orang yang wait and see kan.
Nah, di situ beda.
Tapi balik lagi nih, sampai Hamin kurang dari 2 bulan ini sejauh ini penjualannya kalau pakai persentase udah berapa persen tuh?
Per game. Tapi kita nggak mentargetkan 16.000 setiap Nggak, maksud gue.
Kalau misalnya dengan kapasitas 16.000, kalau kejualnya dikit kan agak kurang.
Berapa persen tuh kira-kira yang udah kejual?
Tapi cara ngitung average-nya kan gitu, kita tidak menargetkan mungkin setiap pertandingan 16.
Karena ada yang high demand, ada yang low demand. Di seluruh negara pun juga gitu.
Kalau kita lihat yang di Cina kemarin ada beberapa pertandingan yang memang low demand.
Tapi begitu tim titik-titik main gitu siapa gitu ya, oh itu full.
Tapi emang kenyataannya memang basket di Indonesia ini belum sepopuler bola ya.
Jadi mungkin antusiasme penontonnya nggak segokil kemarin Indonesia Argentina rebutan tiketnya.
Ya mungkin gini, kalau misalnya tidak bukan kalimat, kalau menurut gue ya, bukan tidak sepopuler itu.
Bola memang gak akan ada yang bisa ngalahin. Memang Indonesia negara sepak bola, sepak bola nomor satu.
Walaupun kalahan ya?
mau kalahan mau kalahan tapi marketnya paling itu kan beda halnya kan
Paling itu kan beda halnya di Filipina misalnya. Nomor satunya Basket.
Basket gitu. Jadi kalau misalnya tidak sepopuler memang perlu waktu, perlu berjalan.
Tapi apakah akan mengalahkan jumlahnya sepak bola menurut gua enggak. Tapi kita punya positioning market kan.
Jadi kan sepak bola, badminton. Ada segmennya lah ya.
Basket ya kita sekarang kuncinya fokus di marketnya.
Berarti ntar kayaknya bebas dari calo tiket kayaknya FIBA World Cup ya, bro.
Tapi dengan kita jadi tuan rumah FIBA World Cup, terus kemarin juga cetak sejarah di SEA Games.
Untuk yang putri, sebelumnya juga putra di Vietnam juga cetak sejarah.
Mas Junas sebagai si paling basket nih, ngerasa gak sih popularitas basket tuh naik gak sih?
Ya gue gini, kalau kalimat si paling basket, gue main basket tuh dari SD. Dalam beberapa tahun terakhir.
Gue ikut klub tuh dari SMP. Kuliah ya ikutlah sampai profesional. Jadi gue cukup ikut menjalani dunia basket ini.
Dari awal 90 sampai sekarang. Momentum yang ini, dan ini hal ini gue tanya juga sama semua senior-senior gue ya.
Pernah gak sih ada kayak momentum kayak gini? Momentumnya apa sih?
Dapat emas kemarin, habis itu cewek dapat emas. Terus in a row penyelenggaraan kayak FIBA Asia Cup kemarin. FIBA Asia.
Terus ada World Cup tahun ini kan. Terus sekarang kalau ngelihat di luar kegiatan gitu, anak-anak mulai makin banyak lagi main basket.
Akademi makin banyak, lapangan basket mendadak.
Turnamen KU banyak.
Turnamen KU, ponakan gue aja gue jadi susah ketemu karena setiap minggu sekarang tanding.
Ya kayak gitu-gitu tuh.
Dan sepatu basket makin mahal.
Sepatu basket paling mahal. Jadi belum pernah ada nih momentum yang kayak gini.
Tahun ini seperti sepanjang basket kita belum pernah ada. Mudah-mudahan dengan World Cup ini kan after effect-nya ya yang paling penting ya.
Kayak Asian Games kan dapat ada venue baru.
Orang makin senang olahraga, abis itu GBK rame lagi sekarang kan, basket mudah-mudahan gitu juga.
Tapi kalau dari lo sebagai tadi sudah mengakui sebagai si paling basket nih.
FIBA World Cup, pemain yang paling pengen lu tonton siapa, bro?
Dia kan sebenarnya kalau sama si Kenneth Lofton undrafted loh.
Itu kayak ya sama Kenneth Lofton aja gak bisa jaga lu, padahal size-nya jauh.
Sekarang Wemby kalau misalnya masuk NBA gitu kan.
Nggak, maksudnya gue gak terlalu ngefans banget sih.
Cuman ngelihat secara langsung orang dengan size segitu.
Kemampuan shooting parameternya kayak begitu.
Pengen lihat langsung itu.
Dengan speed kayak gitu ya. Iya sih, penasaran.
Gue aja kemarin ngeliat FIBA Asia tuh baru nyadar gitu.
Buset, Indonesia tuh masih jauh ya, PR-nya masih banyak banget gitu sih.
Siapa pemain Cina yang tinggi tuh?
Yang bisa nembak dari luar tinggi 2
Kalau gue kemarin tuh amazed sama pemain Lebanon sih.
Elwa Rakjiseng cedera kan dia.
Nonton basket makanya dia.
Semoga ini ya FIBA World Cup sukses lah ya dengan.
Ada after effect-nya tadi kata Bro Junas juga kan bahwa.
Walaupun kita gagal lolos ke FIBA World Cup emang.
Kualitas kemampuan timnas basket kita emang belum sampai di situ.
Sabar aja dulu nih, biarin aja nih orang.
Generasi generasi muda kita nih, anak anak.
Basket yang masih pada kecil-kecil nih.
Lo lihat dulu tuh pemain dunia tuh kalau main begini.
Iya. Tapi kan seenggaknya Asia Tenggara kita udah mulai dilihat dong. Feel-nya tuh begini.
Memang perlu waktu gitu ya.
Sekarang sih pertanyaannya udah on track atau belum gitu.
Nah, kalau sekarang pertanyaan udah on track atau belum?
Gue yakin sudah on track gitu.
Sabar aja ya, tinggal sabar aja.
Liganya berapa tahun, bro?
Ya NBA nggak usah ngomong lah, NBA aja sampai hari ini orang.
Wow, NBA bagus. Iya, 75 tahun liganya.
Naik turun tuh ya.
Kalau nggak salah 70 sekian tahun juga.
Jadi kalau kita ngomongin NBA aja, NBA naik turun untuk sampai sekarang mencapai kepopuleran yang sekarang gitu kan naik turun dia. Jadi memang panjang loh.
Kita sekarang di tahun ke-20 baru liga kita gitu.
Liga season ini juga lagi seru-serunya ya, sudah mulai mendekati playoff. Masuk ke liga nih. 8
Klub ini 8 tim ini sudah pasti terpetakan atau masih akan berubah-berubah lagi nih komposisinya?
Udah lock dari 16, 8-nya udah lock.
Tinggal posisinya aja yang belum, itu yang masih seru sampai dengan hari terakhir. Jadi.

8 ya di Gading Seri 8 ya, sekarang sampai tanggal 24 Sabtu.
Jadi Satria Muda, Pelita, Prawira, Dewa United, Jogja, Bumi Borneo, Rans, sama Bali.
Ya, menariknya tiga tim ini dengan keikutsertaan meskipun baru di IBL.
Borneo juga pertama kali kan.
Pertama kali dalam dua season terakhir ya.
Iya. Tim baru kan dia. Baru. Nah, ini.
Kejutan juga dong ya? Kejutan dong.
Kalau ngomongin IBL dengan timnya sekarang berapa?
Total 16 ya.
Ini kan yang baru ada di playoff home and away ya bro ya sekarang kan.
Ngomongin kesiapan nih, bro, home and away ya kita bagus sih, udah mulai.
Step up gitu dari musim musim sebelumnya gitu, mencoba sistem yang baru.
Tapi kan pertanyaannya nggak semua tim punya home base, ya kan, Bumi Borneo.
Emang dia punya GOR yang.
Home base itu artinya venue gitu.
Venue ya, venue. Kayak kandangnya kan sebenarnya kan konsep home and away itu pengen menciptakan.
Fanatisme untuk klubnya sendiri kan ketika mereka main.
Prawira gitu, dia punya Gor Citra main di Bandung full house oleh pendukungnya Prawira.
Cita cita besarnya kan seperti itu. Tapi kan kita harus realistis belum kejadian kan.
Nah itu gimana tuh?
Belum kejadian, mungkin belum sama rata di semua klub ya.
Kan banyak nih klub-klub yang belum punya home base sendiri gitu, gor sendiri.
Jadi gini, mindset berpikirnya kita ada yang teknis, ada yang non teknis.
Home base itu yang penting adalah home bermain di kotanya.
Belum ngomong venue ya.
Jadi kalau Bumi Borneo mainnya di Borneo.
Nah, itu kan prinsip dasarnya kenapa home.
Idealnya di seluruh dunia ya gitu.
Home itu ya bermain di kotanya supaya sports itu kan fanatisme ya.
Fanatisme itu datangnya dari mana?
Dari kota, city pride, local pride, gitulah istilahnya.
Jadi home base itu istilahnya kita mesti pecah home itu untuk bisa bermain di kotanya.
Supaya sekarang nih misalnya.
Pelita Jaya, bagus dia main di Jogja, fansnya banyak gitu.
Tapi kan harusnya jadi pertanyaan buat tim Jogja, harusnya.
Kan lu punya Bima Perkasa gitu ya.
Gitu. Nanti ujung-ujungnya itu kan supaya bisa ke komersial, bisa buat fans dan sebagainya gitu.
Nah, sekarang baru kedua, home base dalam pengertian venue.
Di Amerika pun nggak semua tim punya venue.
Di Jepang misalnya, B.League, itu nggak semua tim punya venue.
yang punya venue kalau gak salah cuma b league ya

Tapi di kotanya ada tempat yang bisa untuk.
Mainnya di kotanya. Bahkan ada yang kemarin pas ya kemarin sempat itulah.
Ada satu tim itu di kotanya dia bisa main di tempat yang berbeda di kotanya.
Contoh nih misalnya kayak di Jakarta, bisa aja dia main di Bulungan.
Bisa dia main di Senayan.
Ya kalau Jakarta banyak pilihan.
Main di situ gitu kan. Jadi ini kita clear dulu di situ. Baru ngomong infrastrukturnya.
Ada yang siap apa enggak.
Siap untuk broadcast, siap untuk penonton, macam-macam tuh ya faktornya ya.
Baru di situlah tadi misal pertanyaan, kalau Pontianak main di Pontianak dong.
Dengan prinsip gue jawab tadi dia, yang tadi harusnya iya dong, mainnya di kota Pontianak.
Tapi ada tapinya. Ada tapi.
Ada apa enggak?
Nah, begitu nggak ada baru kita cari alternatif lain. Yang.
Yang akhirnya ya mau nggak mau ini kan lagi proses ya, lagi proses menuju ke sana. Mudah-mudahan nanti semua kota kita begitu ada tim.
Mau pindah atau tim commit di suatu kota, ya harus commit dengan infrastrukturnya pikirin, penyelenggaraannya pikirin.
Jadi artinya si IBL ini sebelum ada playoff home away itu melakukan verifikasi setiap kota dulu ya?
Ada atau enggak? Ini panjang, ini kita dari November 2022 kita udah presentasi awal.
Kita udah 3 kali workshop sama tim karena kan tadi ngomong persiapan kan.
Ini kan PR-nya persiapannya bukan kita mempersiapkan, kita mempersiapkan orang untuk dia siap.
Jauh lebih susah loh.
Ini yang ngerjain kan orang lain.
Jadi ini ibaratnya adalah langkah yang cukup apa ya, berat diambil tapi harus dilakukan.
Ini lagi transisi lah.
Mudah-mudahan kita lagi siapin tahun depan itu semua gamenya home away. Kayak sepak bola.
Ya kayak di NBA, kayak di mana pun. Karena memang cara itu yang paling ideal supaya bisnisnya sustain.
Nah, ngomongin soal bisnis sustain, kemampuan klub ikut liga.
Ini kan sebenarnya yang lagi hangat diomongin ya bro ya.
West Bandit nih. West Bandit katanya sponsornya nggak eligible atau apa segala macam gitu.
Akhirnya sekarang dia Nggak pakai pemain asing. Nggak pakai pemain asing, terus beberapa gaji pemainnya nggak dibayar.
Ini kan sebenarnya cerita lama ya, yang bukan hal baru gitu di basket gitu.
Kalau kita ngomongin basket, basket secara tadi kita bilang belum sepopuler sepak bola gitu ya.
Bisa dijual banget. Ini kan ibaratnya klub basket ini tergantung bosnya nih.
Bosnya masih hobi basket, gue bayarin tuh klub, gue biayain terus.
Tapi ketika bosen atau ah rugi ah, ah udah ya cabut aja udah gitu, udah pemainnya jadi kayak anak ayam kehilangan induknya gitu.
Nah ini kejadian lagi nih Mas Bandit nih. Itu sebenarnya gimana sih kan dengan pengalaman lo gitu ya bro.
Kejadian lagi gitu sebenarnya kan jadi.
Istilahnya klasik gitu.
Klasik gitu kan.
Ya kalau gue sih.
Kok bisa gitu loh?
Kalau bisa ya sebetulnya pertanyaannya bukan ke.
Nanti gue akan jawab dari perspektif liganya.
Tapi kalau misalnya itu terjadi lagi, ya harusnya nggak terjadi. Nggak terjadi.
Kenapa? Karena setiap klub yang masuk di IBL itu menandatangani semua kesanggupan.
Dan kalau nggak salah ada ngasih uang untuk jaminan juga kan, benar nggak sebelum liga?
Beda hal tuh. Nanti gua akan jelasin kalau emang perlu lo tanya soal itu, gua akan jelasin soal jaminan itu.
Jadi kesanggupan finansial, kesanggupan semua kondisi minimum sekian tahun itu ada.
Jadi contoh misalnya, ada nggak ada sponsor harus jalan apa enggak? Ya harus jalan dong.
Kan itu yang dipresentasikan dari awal, kan itu yang diyakinkan waktu di awal.
Udah kesepakatan kayak gitu tuh tiap.
Kesepakatan dong.
Ada atau nggak ada sponsor lu harus siap jalan.
Ya kan bicara sponsor tidak ada sponsor itu kan upaya.
tapi ketika enggak harus jalan
Tapi ketika enggak harus ada yang menjamin dong.
Nah, itu kan semua tertuang di perjanjian lisensi.
Kita bukan berbicara terhadap satu klub tersebut aja, tapi semuanya ini memang udah komitmen sama-sama.
Jadi harusnya itu nggak terjadi.
Terus kalau misalnya gimana sih supaya nggak terjadi lagi?
Kan tadi bilang klasik tuh gitu kan.
Iya, karena format yang dulu itu.
Format itu ya memang membuat kecenderungan seperti itu.
Orang jor-joran, kemudian begitu udah capek dia selesai.
Karena potensi pemasukannya kan nggak besar kan.
Nah, dengan home away ini sebetulnya ini salah satu kunci yang pengen kita dorong juga.
Ibl. Nah, itu kita mau kasih ke mereka.
Caranya lu gelar itu pertandingan home.
Gelar, jadi nanti semuanya akan menjadi haknya.
Cita-citanya seperti itu ya.
Itu sudah dilakukan di playoff nanti ya?
Yang akan dilakukan.
Di playoff ini.
Dulu tiket tuh dibagi-bagi.
Jadi dapatnya yang home-nya kan home away ini pernah dicoba.
Tapi kita agak bongkar dikit lah.
Terus boleh gak jadi ada tambahan sponsor?
Contohnya misalnya kalau Bro Angga jualan jersey gitu kan.
Jersinya sponsornya cuma ada tulisan di sini.
Jualnya harganya sekian titik-titik.
Tapi nanti akan jual di sini plus nanti dapat di lapangan, bisa dapat LED, bisa dapat buka booth.
Harusnya duitnya potensinya lebih besar dong untuk jualannya.
Kemudian untuk stimulusnya juga, subsidinya juga nanti kita akan tambah.
Ini rumus ideal ya yang diberlakukan di semua supaya apa?
Ada pengeluaran, ada potensi pemasukan.
Kalau potensi pemasukannya masih di bawah ya tinggal kan berarti udah ada nih.
Kalau sekarang potensi pemasukannya hanya dari sponsor aja.
Jadi udah sponsornya macet, ya udah macet.
Itu yang mudah-mudahan gak terjadi.
Ya sebenarnya di luar itu semua yang paling kalau concern gue sih yang paling kasihan ya pemain ya.
Yang paling jadi korban pemain yang nggak dibayar gitu loh.
Akhirnya itu akan menciptakan kasus-kasus seperti sebelumnya, Mas, misalkan match fixing nih.
Jadi gue tuh liputan soal kerjasama IBL dengan Genius Sport ya.
Yang bukan cuma ngurusin statistik aja, tetapi juga untuk mengawasi match fixing.
Udah satu bulan berjalan nih, Mas.
Ada nggak indikasi-indikasi atau temuan-temuan dari kerjasama IBL dengan Genuine Sport dan juga ada komite etik kan sekarang ya?
Sudah ada belum, Mas, kelihatan hasilnya?
Masih ada match fixing?
Masih ada kecurigaannya ya. Iya, kecurigaan.
Kan itu nggak dibilang match fixing gitu.
Match fixing itu kan definisinya ketika sudah terjadi ada orang kemudian melakukan, dia melakukan match fixing.
Kelihatan tuh artinya ini kan by system ya.
Ada game-game yang kok ini biasanya aneh.
Bau, bau, game-game bau.
Bukan biasanya aneh.
Kok ini aneh gamenya ya.
Biasanya nggak gitu ya.
Biasanya nggak gitu, tapi itu di dalam definisi belum kecenderungan ke match fixing.
Itu di kategorinya sebagai game yang untuk dianalisa lebih dalam dan untuk dimonitor berikutnya.
Banyak nggak game di IBL musim ini yang ada kecurigaan match fix?
Eh, bukan nggak ada.
Nggak banyak. Klubnya banyak nggak?
Atau berapa klub?
Atau satu atau lebih klub?
Hanya satu kok.
Hanya satu klub ya.
Kalau nebak boleh nggak gue?
Sebenarnya dari cerita cerita kita obrolan tadi nih, kalau nggak pakai logika ya, ya mungkin gue sih udah ada kebayang gitu satu klub gitu.
Sama gak pikiran kita?
Ya nggak tahu lah ya.
Pikiran gue pikiran lu beda ya.
Belum boleh dibocorin sedikit-sedikit ya?
Belum boleh dibocorin ya?
Enggak, kalau kita bocorin gini, itu kan etik ya.
Ini kan bukti awal, bahkan belum menjadi bukti awal kalau gue bilang sekarang.
Tapi ada kecurigaan gitu ya.
Karena memang kerjasama yang kita buat itu untuk melihat sesuatu yang tidak bisa dilihat secara kasat mata saja.
Ya kita lihat pertandingannya baik-baik aja nih atau bahkan tidak baik-baik aja secara kasat mata itu di apa kerjasama kita dengan tools yang itu untuk mengidentifikasi.
Untuk menjustifikasi benar gak kecurigaan kita.
Sejauh ini yang kelihatan polanya mirip nggak dengan kasus sebelumnya di musim lalu?
Enggak, kalau musim yang lalu itu kan yang terjadi ya, yang kita tangkap 6 orang itu.
Enggak, itu belum sampai situ.
Kalau ini gimana sih yang si Jenius bilang sampai akhirnya lu bisa ngomong ada kecurigaan tuh? Kalau misalnya gini, Temuannya gimana dari si Jenius?
kalau misalnya gini
Yang dulu nih.
Terjadinya kan ada namanya whistleblower.
Ada yang teriak ya, ada yang cerita.
Oh, Angga yang ngasih tahu kan.
Eh, gue main nih gitu.
Enggak, bahkan kayaknya ada yang aneh nih si ini nih gitu kan. Baru kita dalemin, kita cari buktinya panjang makanya kan karena kan kita nggak bisa cuma percaya omongan orang.
Nah, kalau yang sekarang?
Nah, ini menggantikan si whistleblower itu ke dalam suatu sistem.
Karena whistleblower itu kan satu, motivasinya dia benar jujur dia kasih tahu.
Atau dia lempar body gitu. Iya.
Atau nggak rata.
Atau misalnya gitu.
Nah, ini menggantikan fungsi whistleblower itu sebetulnya.
By system. Jadi untuk lihat bener gak sih supaya nggak cuma berdasarkan.
Tapi setelah itu prosesnya ya panjang lagi.
Nah, kecurigaan ini apakah nanti berujungnya pada fakta benar bahwa terjadi kembali atau enggak, ya kita belum tahu.
Kapan nih berarti diumuminnya kapan?
Tapi yang ini kelihatannya lebih rumit nggak dari yang sebelumnya?
Dalam hal apa?
Dalam hal permainannya gitu.
Maksudnya kan kalau dulu sebelumnya modusnya lebih kelihatan lebih rapi atau justru udah gampang nih kebacanya gitu?
Kan paling udah pernah nonton yang di Netflix dong?
Begitu semua modelnya.
Gimana ya kalau misalnya jadi pemain.
Ya susah juga ya bro ya.
Kalau ya benahinnya emang harus dari semuanya.
Ketika ada klub yang gajinya macet, terus misalnya pemainnya nerima.
Fixing kan jadinya kayak nggak bisa.
Lu nggak bisa ngelihat satu permasalahan ini dari satu sisi. Nggak bisa.
Aja gitu. Yang kerja sama sama apa IBL dengan Junius itu namanya program Integrity Services.
Jadi menurut mereka di seluruh dunia integrity itu kuncinya.
Kalau integritasnya pemain.
Integritas wasitnya itu di atas segalanya.
Ya harusnya nggak terjadi gitu.
Wah, itu berarti PR untuk bangsa kita juga tuh integritas.
Ya memang benar.
Nggak hanya basket aja.
Serius banget nih kayaknya.
Kan kita ngeliat pengen tahu dong materi workshopnya.
Jadi materi workshopnya itu gimana dia ngebangun pride-nya si wasit.
Gimana dia ngebangun ke pemain, kenapa lu pertama kali main basket.
Jadi memang di encourage hal-hal begitunya gitu.
Oh, artinya itu sasarannya bukan cuma ke si pemain atau ke ofisial, tapi sampai ke wasit juga ya?
Semua kita waktu itu ya. Wasit, pemain, manajemen klub, statistician dan sebagainya.
Yang di NBA kan kemarin ada kecurigaan kan.
Kalau pernah dengar beritanya, tapi nggak terjadi.
Karena unsur itu kan bisa masuk dari segala.
Dari semua lini.
Tapi mungkin gue agak sedikit kritik ke IBL nih.
Mumpung ada direkturnya langsung kan.
Kan nih sekarang yang rame soal Agassi nih, bro.
Itu kan dari zaman dia terakhir kali main tuh di FIBA Asia ya kalau nggak salah ya.
Itu gue tahu dia mau akan ke Spanyol kuliah dan akan main gitu kan.
Agak kaget juga sih gue pas kemarin nonton di Gading.
Oh, Agassi main udah balik nih dari Spanyol.
Tapi kan ternyata ini dari sosmed, dari media online akhirnya rame nih.
Kok boleh sih?
Agassi yang udah main di liga lain masuk roster dan main lagi gitu.
Baru setelah rame baru IBL oh pending dulu gitu.
Jadi pertanyaannya boleh apa enggak tuh?
Enggak, kalau misalnya kenapa harus nunggu dari.
Emang IBL nggak punya sistemnya untuk menyaring itu?
Padahal semua orang udah tahu Agassi main di Spanyol gitu. Berarti.
Mesti denger penjelasan yang di podcast yang satu lagi tuh.
Gue jelasin detail tuh di situ.
Kan untuk setiap pemain yang bisa main di liga itu ada proses screeningnya.
Proses screeningnya itu di mana?
Di bulan Desember dan Januari.
Jadi Desember itu semua tim mengajukan nama yang di dalam roster.
Kemudian dicek, diverifikasi.
Kemudian kalau misalnya ada sanggahan ada waktu 14 hari.
Ketika nggak ada, jadilah sebuah roster yang sah di Januari.
Ya ada di roster.
Pas Desember Januari plus 14 hari tadi.
Nah, kemarin kan misalnya kan kita udah tahu dia ke Spanyol.
Iya, kita juga tahu di Spanyol.
Main di sana.
Iya, kita tahu gitu.
Dan kita cek ke timnya.
Itu mainnya di sana.
Ya main dengan apa?
Main dengan kampus.
Ya kan sempat ada main dengan kampus, kemudian main dengan klub kan.
Udah jalan dong.
Kan kita nggak bisa menjadikan isu atau hanya pemberitaan aja menjadi sebuah sanggahan kan.
Contoh nih misalnya.
Orang banyak nanya juga.
Apa bedanya sama Abraham?
Abraham sama prosesnya.
Tapi ketika mau hari pertama di Bali.
Itu kita terima sanggahan nih.
Dalam bentuk apa?
Surat dari FIBA yang menyatakan hati-hati ini ada satu pemain yang LOC-nya pindah ke negara lain.
Nah, itu disanggah tuh.
Nah, ketika disengaja ya kita harus tangguhkan dulu prosesnya dia.
Itu Abraham nih kasusnya Abraham.

Balik lagi ke Agassi.
Kan nggak ada apa pun.
Dia pulang dari Spanyol kan.
Habis itu bisa kembali main.
Ya kan dasarnya apa?
Dan gak ada sanggahan dari yang lain?
Gak ada sanggahan dari apa pun.
Nah, setelah main kan jadi rame.
Nah, bukan rame di berita.
Bukan rame di apa.
Tapi memang ada bukti yang mengirimkan ke kita dengan daftar roster dan sebagainya.
Dia main di dua kompetisi.
Bukan hanya sebagai sekolah.
Tapi ada juga sebagai klub.
Nah, mulai dari situlah kita lakukan investigasi.
Dalam dan kemarin kan juga udah diputusin.
Sebetulnya kalau itu terjadi apa?
Ada kok pasalnya.
Kan bunyinya nggak boleh main di dua kompetisi.
Kalau misalnya terbukti.
Sanksinya minimal bermain 5 pertandingan.
Ah, nggak boleh main.
Gak boleh main.
Minimal 5 pertandingan.
Berarti setelah lima pertandingan boleh main lagi?
Boleh main lagi.
Berarti pas lawan Bima Perkasa kemarin itu udah 5 pertandingan tuh?
Dia baru datang.
Tidak main ini 5 pertandingan.
Berarti masih bisa lah PJ kalau misalnya lolos sampai ke final.
Iya dong. Sampai selesai dong liga.
Ya harusnya bisa.
Berarti masih bisa nih Agassi main kalau PJ menang terus dan melewati 5 pertandingan tanpa dia.
Pertandingan ke-6 nya dia udah eligible untuk main.
Itu kan jelas di peraturannya ada kalau misalnya melanggar ini maka sanksinya apa.
Terus kalau misal terjadi lagi, ada pelanggaran lagi, ada tuh bunyinya di situ.
Menjadi 10 kali atau bisa jadi sama sekali for the rest of the season.
Kalau di dalam kasus Agassi ini berarti sanksinya 5 suspended for 5 games.
Kalau Abraham beda lagi ya kasusnya ya.
Kalau Abraham enggak, sebetulnya pertanyaan singkat aja.
Ya satu, silakan namanya ada di roster.
Tanya ke klubnya sih sebenarnya ya.
Yang kedua, silakan LOC-nya diurus kembali.
Ketika main ya sama prosesnya seperti Agassi kan, ada sanksi dan sebagainya gitu aja, simple.
IBL apalagi nih mau kita bahas nih?
MPV mungkin ya.
MVP, MPV mah mau.
Emang beda ya?
Atau udah ganti?
Kalau ngomongin MVP ya banyak lah ya kandidatnya. Cuma kalau ngomongin juara ya, kira-kira bakal ada juara baru nggak sih?
Iya kan kayaknya SMPJ SMPJ gitu. Oh, ya, kita,
Kita nanya dari yang luar dong, jangan nih nanya kita sebagai ini ya. Gimana?
Tapi udah mulai seru lah ya sekarang lah ya.
Ada beberapa klub kejutan ya tadi kan.
Dan MVP sih harusnya menarik ya. Pras sangat di standar, sangat di standarnya dia. Yuda.
Arki juga pasti di standarnya dia. Siapa lagi ya?
Dominasi klub itu mestinya jangan terjadi ya. Yang juara nggak? Kalau untuk keseruan klub nih kita ngomong.
Oh iya, itu juga harapan kita di NBA juga begitu.
Lakers Celtics gitu kan atau sekarang dulu Bulls.
Dulu itu dominasi itu boleh apa sah-sah aja.
Justru harusnya cara melihatnya gini, ketika terjadi sebuah dominasi, harusnya itu menjadi trigger untuk orang lain melakukan hal yang sama.
Iya, misalnya Chicago Bulls dominasi, itu kan orang wah ini banget. Akhirnya sekarang ada Golden State gitu.
Golden State udah terjadi dinastinya, sekarang Memphis mau bikin, Spurs lagi ngebikin dinasti baru sekarang kan.
Kan gitu harapannya.
Nah, tadi kan dibahas ya kalau Mas Junas ini sudah si paling basket sejak kecil ya.
Banyak lah yang lebih basket dari gua.
Tapi mungkin nggak banyak orang yang tahu kalau Mas Junas sendiri adalah juga Si paling hardcore. Si paling hardcore.
Ada di skena hardcore Jakarta, Bandung di akhir 90-an ya.
Bener loh bro, seperti tadi gue bilang sebelum podcast ini mulai.
Tadi Bro Junas bilang kalau yang tahu Junas di basket nggak tahu lo di hardcore ya.
Ini hardcore-nya musik loh ya, bukan hardcore yang lain.
Kalau yang tahu lo di musik nggak tahu banget lo di basket gitu. Iya.
Biarlah tetap begitu nggak apa-apa.
Tapi gimana tuh ceritanya? Ada di satu band hardcore yang cukup legendaris ya kalau di skena hardcore ya.
Step forward ya namanya, betul kan?
Itu gimana ceritanya membagi waktu antara main basket dari muda ke dunia yang mungkin agak bertolak belakang ya.
Anak band kan main malam gitu.
Atlet kan tidur biasanya istirahat gitu.
Anak band manggung gitu, mungkin di jalanan gitu.
Dengan segala gaya hidup anak band.
Apalagi ini di skena yang keras ya, hardcore gitu.
Ya karena kebiasaan dari kecil sih.
Jadi gue suka musik itu ya dari SMP.
Suka basket juga dari SMP.
Tapi pada saat itu nggak kepikiran untuk jadi atlet basket ah gitu.
Atau jadi musisi ah gitu.
Jadi ngelakuin cuma buat seneng, buat nongkrong, buat ya main lah.
Memang ini ya modusnya modus main aja.
Tapi keterusan yang ini basket karena.
Saking senengnya.
Jadi ya gue agak lebih itu artinya ketika yang lain udah selesai.
Abis itu gue cari lagi main sendiri, main sendiri, nyari gitu.
Jadi keterusan basketnya.
Tapi gue juga suka yang musik ini gitu.
Mulai dari ngeband biasa, abis itu jadi ikut manggung manggung manggung manggung lagi.
Dulu bandnya belum Step Forward gitu.
Tapi udah di scene yang sama lah.
Jadi dari awal udah hardcore ya bro ya?
Band hardcore apa nih paling suka nih?
Ya kalau dua itu gue Shai Hulud lah.
Kalau sekarang mungkin yang era sekarang Counterparts oke, God's Inside oke.
Oh, masih ya sekarang ya.
Berarti masih main, masih, oh kan kemarin juga baru rilis lagi Step Forward ya.
Ya, belum lama ya.
Gak ada kerjaan jadi bikin. Gak ada kerjaan.
dua ribu dua puluh tuh gak ada liga soalnya
Di luar kita main itu lagi buka case lagi.
Dan buat sebagian di scene musik ini itu jadi kejutan juga Step Forward comeback ya.
Itu kemarin ya pas momen 25 tahun, 25 tahun bro.
Lu main band 25 tahun ya?
dua puluh lima tahun terus bikin apa ya
Ya udah ada lagu-lagu lama yang cukup memorable kita repackage.
Habis itu bikin jadi itu EP.
Formasi yang masih sama.
Terakhir 4.
Itu drummer Alexa, Ricky itu gitarisnya Seringai.
Dan Cilo itu penyiar radio.
Itu lu teman-teman ngeband itu dari pergaulan di luar lapangan. Kalau lu jadi, lu kan atlet dulu ya bro ya.
Sempet di SM, masuk roster SM, sempet mewakili Indonesia di.
3 on 3. Gak ada yang sama itu, pertemanan gue di situ sama itu gak ada yang sama.
Gak ada yang sama.
Sama sekali nggak ada yang sama.
Jadi ya gitu ya, karena saking sukanya jadi gue suka kabur-kaburan lah dulu.
Jadi abis latihan, biasanya kan abis latihan makan ke mana yuk gitu atau nongkrong ke mana.
Nah, gue ganti tuh, ganti shift ke yang situ.
Sebaliknya yang di situ misalnya kan kalau ngeband kita relatif latihan malam.
Atau kalau misalnya dulu pernah tuh latihan pagi, sore, abis itu malam kita recording sampai jam 3 pagi, jam 4 pagi, abis itu tidur kan.
Paginya latihan gimana caranya lo abis begadang?
Gue latihan waktu itu, abis itu yang itu istirahat, ya gue balik ke yang.
Sana ya gitulah bolak-balik.
Ya ada sakitnya juga lah waktu itu.
Atau jangan-jangan gini, kalau dulu kan zaman-zaman tahun 90-an ya, cewek-cewek pasti kalau nggak mau deketinnya kan pacarannya sama anak basket sama anak band. Anak band.
Mau diambil semua kayak ini.
Tapi selain anak band, anak basket juga ini juga dikenal sebagai di dunia broadcasting ya.
Ya itu karena kebetulan aja dulu abis lulus kerja langsung di majalah 2 tahun.
Di radio 9 tahun, habis itu masuk grup, handle koran, TV, digital, LED, ya banyak lah. Gitu.
Kebetulannya tuh langsung jadi GM termuda.
Oh, waktu itu di Prambors. Iya.
Kebetulannya kok aneh-aneh ya, Mas.
Idola. Terus apa nih? Dari
Anak band, anak musik, anak bisnis juga oke.
Bisnis ya.
Ya ngajar juga sekali-sekali sekarang.
Nggak mau bagi-bagi Mas, maksudnya biar kebanyakan gitu profesinya. Oh boleh.
Berarti apa nih, ada sesuatu yang masih pengen lo capai nggak sih bro dengan segala macam kesibukan lo, FIBA World Cup, di Road IBL, dulu di Asian Games juga bagian dari Inasco kan lo ya?
Presiden juga ya?
Apalagi sih yang pengen lo capai di.
Banyak lah, masih belum ada apa.
Apanya kalau dibanding orang lain, tapi intinya sih ya coba untuk tidak melimitasi aja gitu.
Dan gue dari dulu, dari SMA sih, gue tuh ada gininya, apa misalnya eh, umur sekian harus apa, umur 25 harus apa, 30 harus apa, 40 apa, 45 apa.
Jadi ada milestone milestone yang gue coba set ya, alhamdulillah sih so far sampai ini kejadian.
Salah satu contohnya yang kemarin pas Prambors.
Itu kan. Waktu itu mikir tuh umur 22.
Kalau gue langsung kerja harusnya 4 tahun di level sekian, terus sebelum 30 harusnya udah middle management.
Jadi gue ngincer kalau bisa sebisa mungkin gue sebelum 30 udah yang di level ini.
di dua puluh sembilan gmnya
waktu itu dua puluh sembilan
Ya gitu-gitu sih.
Apa namanya, kebetulan dari kecilnya suka suka.
5 tahun lagi apa ya gitu.
Berarti memang seneng mengorganize sesuatu ya.
Semuanya tuh well planned gitu ya.
Cocok jadi direktur IBL.
Tapi kalau pencapaian di basket yang masih ingin didapat apalagi nih?
Kan direktur IBL udah jadi pemain udah pernah.
Mungkin tentang Indonesia jadi ikut Piala Dunia mungkin yang belum ya.
Enggak lu. Jadi.
Di basketnya udah semua nih.
Pemain udah.
Di Jadi manajer pun pernah gue. Oh ya?
Zaman siapa tuh? Thomas Teddy.
Andritany masih ada.
Firman masih ada.
Hendrik masih ada.
Yanto masih ada.
Cuman waktu itu cuma 1 tahun.
Berarti apa aja nih CV-nya?
Pemain basket udah.
Di Root IBL udah.
Manajer klub udah.
Bagian dari LOC FIBA World Cup udah.
Ada ngomongin basket nih ya.
GM pernah ya kan?
Masuk daftar 10 orang anak muda berpengaruh pernah.
Wah, ini kayaknya sepanjang tisu toilet.
Kalau di basket apa sih lu yang pengen lu apa ya?
Sesuatu yang masih pengen lo capai apa di dunia basket Indonesia secara
Secara umum ya.
Sebagai penutup nih.
Ya kalau gue melihat dari sekarang aja sih, mudah-mudahan.
IBL yang sekarang bisa jauh lebih oke lah.
Itu harus kan dari sisi pertandingannya.
Tapi gue agak penasaran dari sisi bisnisnya gitu.
Karena kan orang masih mempertanyakan bisnisnya nggak sustain nih.
Jadi itu jadi apa, gue menjadi tantangan tersendiri gue untuk membuktikan bahwa ini bisa terjadi, terlepas sempurna atau enggak ya kita nggak tahu lah.
Contohnya kan yang tadi tuh home away.
Kalau itu terjadi di playoff ini mungkin baru pertama kali.
Kemarin 16 tim udah pertama kali, jumlah game terbanyak juga.
Terus kalau bisnisnya nanti home away terjadi full season, mungkin ini pertama juga.
Jadi dari bisnisnya sih gue yang agak Gitu. Gitu ya. Terakhir ya. Bukan.
Bukan lebih ke misi pribadi abis ini gue jadi apa lagi ya.
Jadi bukan itu.
Tapi karena sebagai direktur IBL nih gue pengen tanya.
Udah mau masuk fase akhir nih.
Tiga deh seenggaknya.
Yang jadi kejutan di IBL musim ini.
Apa terbanyak atau apa gitu kan.
Kemarin penonton terbanyak ya di Bandung.
achievement mungkin ya
Oh, di yang season ini ya?
IBL musim ini.
Rekor jumlah game overtime paling banyak terjadi tahun ini.
Terus margin score itu 2 tahun lalu kita masih di.
Margin score tuh jadi jarak pertandingan kita average semuanya untuk melihat competitive level.
Tahun lalu tuh udah lebih baik dari tahun sebelumnya.

ini per hari ini udah sepuluh lima
Lumayan ya, marginnya makin tipis ya.
Karena kan kita perlu ngeliat indikator ya.
Kayak misalnya, oh pemain asingnya satu jadi nggak seru.
Lokal doang yang main gak seru.
Nah, kita bikin tuh itunya indeks-indeksnya.
Terus high scoring apa skornya rendah karena nggak ada pemain asing, nggak juga.
Jadi satu tadi overtime paling banyak.
Sama yang paling exciting harusnya sih dengan penyelenggaraan home away ini ya.
Karena excitingnya bukan buat kita, harusnya buat fans.
Kalau kemarin lihat tuh yang di Bali.
Kemarin nonton yang di Bali gak?
Ya di sananya.
Wah, itu mesti lihat.
Itu kayak supporter bola ada di basket kayak yang kita lihat.
Karena mereka benar-benar nih tim gua nih, tim Bali gitu.
Selama ini kan yang belum terjadi kita.
Yang pemainnya pada ngasih apa salut ke penonton setelah game itu kan.
Nah, ini selama ini tidak terjadi, kenapa?
Karena IBL tuh bikinnya konsepnya keliling.
Jadi nggak ada loyalitas kan.
Ini udah mulai kelihatan tuh kemarin di Bali kayak gitu.
Terus di Bandung kemarin full 2.900 sampai 3.000 tuh rekor.
Untuk sebuah citra arena ya.
Itu nyanyi Halo Halo Bandung tuh.
Ya mudah-mudahan nanti terjadi di kota-kota lain juga.
Timnas nggak tertarik terjun ke timnas?
Karena kan lagi trennya lagi bagus ya.
Kenapa emang bedanya apa?
Kan pemain timnas main IBL semua.
Maksudnya di timnas sebagai pengurus timnas.
Terjun langsung gitu.
Oh, banyak yang lebih expert lah.
Gue masih penasaran yang untuk mengelolanya ini.
Supaya masih gue baru tahun ke musim baru masih musim keempat.
Baru musim keempat.
Jadi mau fokus di IBL ya.
Masih panjang lah menurut gue.
Ke politik mungkin?
Kayaknya gue lebih setuju dia manggung lagi deh daripada.
Apa sekarang Junas Miradiarsyah bilang politik enggak bakat.
Kita lihat nih 5 tahun lagi nih.
Ini kita buka lagi kalau misalnya lu ke politik ya.
Gue tunjukin nih rekamannya nih.
Gue tunjukin ntar lo.
Gue merasa gak berbakat di situ, jadi kita fokus yang ada aja.
Kayaknya udah cukup, udah hampir sejam nih kita ngobrol.
Terima kasih, Bro Junas.
Padahal gue nggak ngerti loh.
Selama sejam tuh padahal gue gak ngedit.
Waktunya udah menyempatkan diri di tengah kesibukannya hadir di podcast Si Paling Sport.
Sebagai yang si paling basket.
Semoga sukses IBL di musim ini dengan segala pencapaiannya dan mungkin perbaikan-perbaikan yang lagi diusahakan.
Itu tadi podcast Si Paling Sport edisi Si Paling Basket bersama Junas Miradiarsyah.
Sampai ketemu di podcast episode-episode berikutnya.